Peristiwa tragis menimpa Rini, warga Kelurahan Cipawitra,
Mangkubumi, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat pada Rabu.
Ibu rumah tangga ini meninggal dunia akibat terjatuh saat mengikuti lomba balap karung.
Untuk memeriahkan HUT RI ke-71.
Detik-detik korban jatuh menghujam aspal sempat terekam kamera warga.
Awalnya korban ikuti lomba dengan mulus.
Bahkan, ia berhasil paling depan dibanding dua peserta lain.
Tetapi setelah putar arah, korban mendadak terjatuh.
Bagian kepalanya terlihat membentur aspal hingga langsung tak sadarkan diri.
Meski sempat dibawa ke klinik, nyawa ibu tiga anak ini tak tertolong.
Meninggalnya di mana?
Meninggalnya ya dibawa, sempat dibawa dulu ke mana?
Keluarga mengungkap korban memiliki riwayat penyakit darah tinggi.
Terlebih lagi, korban baru melahirkan anak 2 bulan lalu.
Bahkan, warga sudah mengingatkan korban untuk tidak ikut balap karung.
Namun korban sangat bersemangat.
Katanya korban ini sempat dilarang sama.
Warga. Ya, banyak yang larang karena kan dia kan punya riwayat sakit apa namanya?
Dikutip dari detik.com, Kapolsek Mangkubumi Ibtu Hartono.
Keluarga korban menerima kejadian ini sebagai takdir.
Keluarga tidak akan menuntut atas kematian korban.
Sementara itu, korban sudah dimakamkan oleh pihak keluarga.
Deden Radian, Tasikmalaya.
Jawa Barat.